Itu ninja yang ngejar-ngejar Akang.
Saya dengar Kang Idam mau dibegal sama ninja.
Yang tadi itu ninjanya.
Sepertinya mah bukan begal.
Nyari saya ke kebun.
Mungkin ada keperluan.
Kang Idam nggak ke sini?
Hari ini mah belum.
Kalau ada perlu sama Kang Idam.
Ke rumahnya aja tuh, Pak.
Saya sebetulnya nggak ada perlu.
Cuma kalau ketemu, saya mau nanya.
Dia masih kekeh nggak mau ngejual tanahnya.
Developer Jakarta yang mau ngebangun tempat wisata.
Maunya satu blok utuh.
Termasuk tanah Kang Idam.
Kalau dia nggak mau.
Mungkin developer Jakarta itu.
Batal beli tanah yang lain.
Tanah Kang Idam kan gak luas.
Developer perlu luas tanah tertentu.
Dan di titik tertentu.
Posisi tanah Kang Idam termasuk di dalamnya.
Yang lain ada yang jadi ikut ikutan Kang Idam.
Nggak mau jual tanahnya.
Kalau Pak Rahmat?
Yang ngejual atau enggak?
Igut yang mau.
Saya butuh uang buat biaya kuliah anak saya.
Tapi kalau Kang Idam sama orang beberapa.
Yang terpengaruh sama pikiran Kang Idam gak mau.
Ya kan nggak bakal jadi.
Bapak bujuk atuh Kang Idamnya.
Bukan Pak Rahmat yang egois.
Harusnya dia nggak egois.
Pak Rahmat ngomongnya jangan nunggu pas ketemu.
Keburu nanti developernya.
Nggak jadi beli tanah buat bikin tempat wisata.
Pak Rahmat datang ke rumah Kang Idam.
Saya sekarang ke rumah Kang Idam.
Ikut kerja, bantu-bantu.
Mau ke Kang Idam dulu.
Kalau seperti Haji Eman mah enak ya.
Panennya nggak berhenti-berhenti.
Kalau harga cabai lagi nggak bagus?

Kalau harga tomat lagi nggak bagus, ada kentang.
Kalau harga kentang lagi gak bagus,
Kalau setiap panen harganya lagi bagus semua.
Dapat uangnya bisa ratusan juta.
Jangan lihat ke atas.
Nanti kita lupa bersyukur.
Kita masih bagus punya lahan sendiri.
Yang lain kan banyaknya cuma jadi buruh tani.
Kita memang belum pernah punya uang ratusan juta.
Yang gede udah lulus SMA.
Yang kecil masih bisa belajar di pesantren.
Lebih baik dari Akang.
Yang SMP aja nggak tamat.
Coba lihat, seperti suara Pak Rahmat.
Eh, Pak Rahmat.
Kang Idamnya ada?
Barusan saya juga mau ngopi nggak jadi.
Barusan Kang Idam lagi makan.
Enggak, udah beres makannya.
Pak Rahmat ada perlu?
Enggak, cuman enteh.
Itu ninja yang ngejar-ngejar.
Saya dengar Kang Idam mau dibegal sama ninja.
Yang tadi itu ninjanya.
Sepertinya mah bukan begal.
Kemarin nyari saya ke kebun.
Mungkin ada keperluan.
Kalau ada keperluan, buat apa 2 hari lalu juga saya di jalan?
Kemarin nyusulin saya ke kebon.
Barusan tiba-tiba muncul depan rumah gerung-gerung motor terus kabur.
Tehnya ditaruh atuh.
Kalau gitu saya pamit aja.
Sekarang bukan waktu yang pas buat diskusi.
Barusan, waktu saya ke rumahnya, Kang Idam didatengin ninja.
Ninjanya nggak nyerang.